Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais berbicara syarat rekonsiliasi antara Joko Widodo dan juga Prabowo.
Amin ingin rekonsiliasi berwujud pembagian porsi 5-5.
Sementara Partai Golkar menganggap syarat pembagian porsi 545 adalah hal yang aneh.
Meski demikian, Partai Koalisi Jokowi Ma'ruf Amin tetap menerima saran dari siapa pun termasuk dari Amin Rais.
Nggak ada tanya jawab ya.
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais memberikan pernyataan soal rekonsiliasi Jokowi dan Prabowo.
Amin mengatakan rekonsiliasi hendaknya dilakukan dengan pertimbangan yakni di sektor-sektor tertentu dan berpihak pada kepentingan rakyat. Kosong. 105 2 Jadi.
Amin juga menambahkan rekonsiliasi berwujud pembagian porsi 5.
Hal itu disampaikannya usai menemui Prabowo Subianto Selasa 16 Juli lalu.
Kan di dalam hasil menurut versi KPU yang
Didukung oleh MK.
Kalau betul ya.
Nah, kalau tidak itu namanya kooptasi.
Ya, tentu itu tidak akan bisa.
Dan jelas sekali akan memilih menjadi oposisi yang bertanggung jawab, demokratis, terbuka, santun, etis, etikal juga.
Ya, loyal dan objektif.
Menanggapi pernyataan Amin Rais, Partai Gerindra menyatakan usulan pembagian porsi 5545.
Lewat rekonsiliasi tidak pernah dibahas dalam rapat pembina Gerindra.
Seperti dikutip detik.com, anggota Dewan Partai Gerindra Habibur Rahman menegaskan.
Gerindra tidak membahas soal porsi kursi menteri dari rekonsiliasi.
Melainkan mengajukan konsep pemerintahan Indonesia yang berkeadilan.
Sementara itu Partai Golkar menilai pernyataan Amin Rais itu merupakan hal yang aneh.
Menurut Ketua DPP Golkar Ace Hasan Syadzily, Amin dinilai tidak memiliki rasa sadar diri.
Namun Aceh mengatakan partai koalisi Jokowi.
Ma'ruf tetap menerima saran dari siapa pun termasuk dari Amien Rais.
Sebelumnya, Jokowi dan Prabowo melakukan pertemuan di stasiun MRT Lebak Bulus.
Dalam pertemuan tersebut, kedua tokoh mengajak para pendukungnya.
Untuk mengakhiri konflik antar pendukung calon presiden.
Ya, di tengah tarik-menarik koalisi hingga pembagian jatah kursi.
Yang masih mewarnai narasi politik usai kompetisi.
Politikus senior PAN muncul dengan ide rekonsiliasi 5545 sebagai syarat untuk merapat.
Apakah rekonsiliasi harus dimaknai dengan bagi-bagi jatah kursi yang terkesan transaksional?
Bagaimana sebaiknya porsi yang presisi dalam sebuah negara demokrasi?
Kita akan diskusikan malam hari ini.
Di studio sudah ada Mas Ahmad Baidowi atau Mas Awi, Wasekjen dari P3.
mas awi selamat malam
Apa kabar Mas, sehat?
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan nanti kita juga akan masih menantikan kehadiran dari Bara Hasibuan, Wakil Ketua Umum PAN.
Dan juga Henry Satrio, analis komunikasi politik dari Kedai Kopi.
Saya ingin ke Mas Awi dulu kalau begitu.
Kan pekan ini politik kita diwarnai dengan diskusi soal bagi-bagi jatah kursi.
Di internal juga begitu kan?
Koalisi, bagi mereka kemudian oposisi kemudian ingin bergabung.
Hingga muncul syarat syarat untuk kemudian lahir sebuah rekonsiliasi.
Saya ingin tahu dulu secara umum P3 sebenarnya melihat dinamika koalisi.
Sehingga kemudian ada juga partai di luar yang ingin bergabung.
Itu bagaimana? Welcome, welcome saja.
Atau kita samakan dulu platformnya?
Ya, ini bagian dari
Dinamika politik yang biasa saja sebenarnya.
Dan tidak hanya kali ini saja.
Sebenarnya setiap 5 tahun periodisasi berganti kekuasaan kan pasti seperti itu.
Namun kemudian ketika narasi rekonsiliasi itu dibangun.
Dan dipersyaratkan dan diasosiasikan bagi-bagi kekuasaan.
Itu yang membuat kita bertanya tanya.
Seolah olah rekonsiliasi itu ya selesai dengan bagi bagi kursi.
Kan tidak seperti itu.
Padahal yang dimaksudkan adalah rekonsiliasi bagaimana.
Bangsa yang mohon maaf secara politik kemarin sudah terbelah.
Ke dalam dua kelompok itu menjadi satu kesatuan.
Menjadi kekuatan untuk membangun bangsa bersama-sama.
Jadi disatukan dulu ya, disatukan dulu lewat kata rekonsiliasi itu.
Rekonsiliasi supaya apa? Kita tidak dipertentangkan oleh hal yang remeh temeh.
Misalkan, walaupun itu sudah dibubarkan cebong dan kampret gitu kan.
Mohon maaf ya, faktanya sampai sekarang pertentangan di masyarakat itu masih ada.
Kita ingin menyatukan hal hal yang remeh temeh seperti ini.
Gimana kita mau membangun bangsa, wong soal yang remeh temeh seperti ini belum selesai.
Perkara kemudian ada teman teman ada di koalisi, terus ada di oposisi.
Itu kan semuanya dalam konteks kerangkanya membangun bangsa gitu.
Tidak bisa diartikan teman teman yang ada di luar pemerintahan.
Tidak berkontribusi, tidak seperti itu.
Oke, baik Mas Awi, tapi begini, bagaimana kalau kemudian rekonsiliasi oke.
Itu kan paling tidak syaratnya kan ada beberapa hal ya.
Kalau kita turunkan lagi bahwa rekonsiliasi itu kemudian turunannya adalah.
Mutual understanding dan juga mutual benefit.
Nah, ini kan mutual benefit ini yang kemudian dimaknai berarti kita harus power sharing dong gitu.
Sebetulnya nggak apa-apa juga.
Ya nggak ada masalah kan itu bergantung Pak Jokowi kan gitu.
Sebagai user, sebagai presiden terpilih secara konstitusi.
Diberi kewenangan hak prerogatif menyusun kabinetnya.
Mau mengambil dari koalisi, dikolaborasi dengan non partai.
Ditambah dengan pihak lain, taruhlah teman teman yang kemarin berseberangan.
Itu biasa saja sesuai dengan kebutuhan dari Pak Jokowi periode kedua ini.
Mau kabinetnya seperti apa. Kami dalam posisi menghormati.
Namun demikian kami mengingatkan ketika nanti ada teman teman yang masuk ke dalam koalisi.
Itu satu kata. Meskipun bukan berarti tidak boleh berbeda sikap.
Karena ada kita di DPR itu bisa memberikan catatan catatan terhadap pemerintah.
Jangan pula seperti misalkan ibarat.
kaki, dua kaki ini, satu kaki kanan di dalam, satu kaki kiri di luar gitu.
Jadi bingung antara dalam atau luar ini.
Gimana Anda mengkhawatirkan bahwa partai-partai yang di luar ini mau gabung ini?
Punya arah-arah yang kemudian tidak satu kata dan perbuatan ketika.
Bukan cuma kami, pembicaraan-pembicaraan di internal koalisi Indonesia Kerja seperti itu.
Jangan seperti misalkan seperti yang kami sampaikan.
Terus Pak Jokowi tentu.
Beliau sudah memerintah, memimpin selama 5 tahun.
Sudah memiliki bahan bahan evaluasi dan juga proyeksi ke depan.
Kira kira kabinetnya seperti apa.
Tapi itulah diskusi di internal partai koalisi ya.
Bahwa mau gabung oke, tapi kita samakan dulu seperti apa.
Konsensinya agar kemudian tidak menjadi masalah ke depannya begitu Mas Awi, bagaimana?
Ya betul, supaya tidak menjadi duri dalam daging. Karena
Bukan takut kehilangan jatah kursi berkurang?
Tidak.
Kan pertanyaannya bisa dibalik.
Masuknya teman-teman yang baru.
Kalau ternyata dialokasikan di luar kursi yang ada, kan bukan mengurangi.
Kan selama ini yang dilihat seolah olah ada teman partai baru masuk.
Mengambil slot misalkan miliknya koalisi gitu.
Tapi kan tidak pernah juga dibahas, jangan-jangan ini masuk.
Sudah ada slot tersedia di luar koalisi, kan begitu.
Kan bisa jadi kan serba memungkinkan gitu kan.
Namanya aja politik kan.
Jadi menurut Anda bukan karena takut jatah kursi P3, PKB.
Golkar itu berkurang nggak?
Tidak ada ketakutan sama sekali.
tapi kan kalau semakin banyak juga semakin bagus
Bukankah mengincar kursi menteri juga banyak?
Ya itu kan sekali lagi tergantung Pak Jokowi.
Mana ada partai yang misalkan sudah mengusung pemerintahan ini menang.
Presiden kita menang terus tidak mengharapkan sesuatu itu bohong gitu.
Cuman demikian, namun demikian kita akan mempersilahkan Pak Jokowi.
Diberi keleluasaan, kita kebagian berapa menteri ya silahkan saja.
Itu urusan Pak Jokowi.
Oke, secara hitung hitungan sebetulnya partai koalisi Pak Jokowi sudah cukup mendominasi ya.
Perlu kekuatan baru tidak, Mas Awi, menurut Anda untuk stabilitas, untuk kekuatan di parlemen?
Tetapi kan adanya tambahan kekuatan untuk sama sama mensolidkan barisan.
Ya kan tidak ada salahnya juga.
Namun demikian, kalaupun toh pada akhirnya kami hanya yang berlima saja di Senayan.
Ya juga tidak ada masalah.
Karena sudah secara angka juga sudah.
Lebih banyak ya.
Ya, dibandingkan periode yang kemarin.
Ya, dibanding periode yang kemarin.
Kemarin kan sudah berjalan nih, besok tinggal soliditasnya tinggal dikokohkan kembali.
Agar setiap program program Pak Jokowi yang pro rakyat itu bisa lancar dan berjalan dengan maksimal.
Namun demikian bukan berarti kami yang sekarang di DPR ini selalu mengiakan apa yang menjadi kehendak dari pemerintah.
Tidak berarti kami berada di koalisi itu kehilangan nalar kritis.
Contoh misalkan bagaimana teman teman kritiknya terhadap kebijakan BUMN.
Bahkan di DPR ada kebijakan rapat dengan Menteri BUMN ditunda.
Dan sampai sekarang kalau nggak salah nggak tahu itu di Komisi 6 itu.
Masih nggak rapat-rapat dengan BUMN? Itu bentuk protes, bentuk sikap keras kepada teman-teman.
Karena ada kebijakan yang dianggap tidak sesuai.
Kalau sekarang kemudian rekonsiliasi ada syaratnya, Anda melihat itu bagaimana?
Ya kok aneh juga gitu, kok rekonsiliasi pakai syarat kan begitu.
Ini demi kepentingan bahasa. Memang nggak ada syaratnya?
Ya kan apa ya namanya kita bicara rekonsiliasi.
Bicara kebangsaan, iya tanpa syarat dong. Namanya rekonsiliasi.
Soal bagi bagi kekuasaan itu soal yang berbeda.
Jangan dikaitkan kita bicara tentang rekonsiliasi bangsa yang kemarin sempat berserak itu.
Berpecah menjadi dua itu seolah olah kan nuansa politiknya terlalu kental.
Kalau hanya membicara terkait kompensasi kompensasi.
Oke, termasuk soal 5545. Nah, nanti kita bahas ya Mas Awi ya. 5545.

Termasuk saya juga akan nanti akan bergabung ada Waketum PAN, Bang Bara Hasibuan.
Kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, kita masih membicarakan soal politik sepekan yang kemudian masih diwarnai dengan narasi-narasi pembagian jatah kursi, rekonsiliasi.
Sehingga kemudian muncul syarat syarat yang baru yang mungkin juga ditawarkan kepada pihak Pak Jokowi.
Tadi masih sama Mas Awi, sekarang sudah lengkap.
Sudah ada Bang Bara Asibuan, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Bang Bara, selamat malam.
selamat malam pak
Terima kasih Bang sudah hadir.
Dan juga sudah ada Mas Henry Satrio, analis komunikasi politik dari Kedai Kopi.
Mas Henry, selamat malam.
Selamat malam.
Tadi sudah Mas Awi banyak cerita ya.
Bang Bara juga tadi dengarkan soal bagaimana kemudian rekonsiliasi, jatah kursi dan juga dan lain sebagainya.
Kalau kemudian PAN kan memang, kalau kita sering diskusi ya Bang Bara, PAN kan juga sering muncul bahwa kemudian mau masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi begitu.
Komitmennya seperti apa?
Dan apakah kemudian memang syaratnya bahwa ada syarat ketika PAN harus masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi?
Tidak ada, kita tidak mengajukan kondisi ya persyaratan sama sekali.
Dan ketua umum juga sudah mengatakan, dia memberikan statement dua tiga kali bahwa kalau pemerintahan di bawah Pak Jokowi ini bagus, kita akan dukung.
Menyebut ada kondisi, ada presentasi, komposisi kabinet, dan segala macam.
Jadi betul-betul memang tujuan kita, intensi kita kalau nanti kita bergabung adalah betul-betul ingin memberikan kontribusi menjadi supporting system yang konstruktif bagi pemerintahan Jokowi 5 tahun ke depan.
Oke, jadi tidak ada syarat yang harus.
Sekali mengatakan kita minta misalnya tiga, empat atau berapapun posisi di kabinet.
Kalau kemudian itu menjadi turunan dari kompensasi bergabung ya sah sah saja.
Ini kan politik ya, tentu ya ini kan power sharing tentu ada manifestasinya, yaitu seperti Anda katakan tadi kan ada.
Misalnya diberikan posisi di kabinet atau juga ada jabatan di parlemen, di pimpinan MPR atau di pimpinan DPR gitu.
Tentu saja itu suatu hal yang sangat normal.
Dan kita juga memerlukan tempat-tempat untuk bisa kita memberikan kontribusi bagi pemerintahan.
Oke, Bang Bara, tapi baru saja kita dengar juga misalnya Pak Amin katakan ada 5545 syarat rekonsiliasi, kok berbeda?
Ya berbeda karena posisi ketua umum tidak begitu kan sama sekali.
Dan kita juga tidak pernah PAN secara institusional mengajukan syarat ya.
Karena kita mengerti yang diberikan mandat melalui pemilihan presiden adalah Pak Jokowi.
Pak Jokowi adalah pemenang.
Dan ini kan adalah sistem presiden.
Nah, sebetulnya Pak Jokowi ini kalau merasa memang tidak harus mengajak partai-partai lain di luar koalisi sekarang.
Itu adalah otoritas dan hak penuh dari Pak Jokowi.
Tapi kalau Pak Jokowi merasa.
Memang adanya kebutuhan untuk menambah.
dalam rangka misalnya menambah kekuatan di parlemen
Tapi juga yang lebih penting dalam rangka.
Supaya kita menyembuhkan luka di masyarakat.
Itu hal yang sangat urgent.
Menuntaskan rekonsiliasi itu ya.
Karena dengan situasi seperti sekarang ini.
Habis kompetisi politik yang begitu.
Penuh dengan narasi kebencian, ada hoax.
Institusi institusi negara, memang saya.
Mengerti kalau Pak Jokowi merasa.
Bahwa attitude-nya sebagai pemenang tidak bisa.
Winner take all, tidak bisa mengambil semua.
Dan nanti Pak Jokowi sebagai pemenang.
Dengan partai-partai yang dalam koalisi sekarang. Jadi perlu membangun.
Tapi tentu saja itu adalah otoritas dan hak penuh.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Menjabat sekarang sampai Oktober.
Nanti tapi akan dilantik kembali untuk.
Periode kedua gitu. Jadi dan kita juga harus.
Menghormati suara rakyat. Rakyat sudah memutuskan.
Bahwa Pak Jokowi adalah pemenang.
Rakyat merasa bahwa memang Pak Jokowi yang.
Yang lebih pantas untuk memilih.
Sesuai dengan visinya, apa yang ditawarkan.
Sesuai dengan record apa yang sudah dilakukan selama.
5 tahun terakhir kami sadar itu. Jadi.
Kalau kita menghormati mandat suara rakyat.
Tentu kami tidak bisa.
Mengajukan kondisi seperti itu.
Mas Henry, artinya sepekan ini kalau kita kemudian ramai.
Bicara mengenai kursi, bagi-bagi jatah, rekonsiliasi.
Memang pada akhirnya ujung-ujungnya ya.
Semua balik lagi ke power sharing ya, Mas.
Iya, makanya dari awal saya katakan kalau bagi-bagi kursi.
Terlalu kuno buat Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini kan visioner, kerja.
Apa yang hasil kerjanya.
Jadi kalau kemudian balik lagi ke.
Bagi-bagi kursi ini terlalu kuno.
Gitu menurut saya. Nah, tapi kan pasti ada dong.
Ya pasti ada gitu kan, karena memang.
Ya wajar lah, pasti Pak Jokowi ingin.
Legacy yang bagus gitu kan.
Di ujung pemerintahannya. Tapi kan.
Gini Reinhardt, ini yang saya prihatin juga.
Kalau kita perhatikan.
Kita membahas kursi menteri power sharing.
Wapres dipilih gitu.
Kita bahas ya siapa kira-kira.
Orangnya terus diputuskannya.
Di ujung-ujung semua gitu.
Ini jangan-jangan juga gitu. Ini juga begitu
Kita bahas terus tadi.
Dealnya ntar di ujung-ujung atau keputusannya di ujung-ujung.

Yang menang Pak Jokowi gitu, jangan dikasih.

Tapi yang sekarang menjadi.
Pertanyaan sih menurut saya ini pasca MRT ya.
Ini sebetulnya yang ditawari kursi.
Kalau memang ada ditawari kursi.
Ini Gerindra atau Prabowo, karena beda hasilnya.
Kalau Gerindra, maka kader Gerindra yang masuk.
Tapi kalau Prabowo.
Bisa saja orang-orang di sekitar Gerindra.
Yang juga orang-orang sekitar Prabowo.
Jadi nggak melulu Gerindra gitu. Bisa saja.
Orang Gerindranya nggak ada yang masuk. Sehingga.
Secara teori Gerindra tetap bisa oposisi bareng PKS gitu.
Siapa aja yang masuk.
Terserah Pak Prabowo nantinya.
Kalau saya boleh milih harusnya Bang Bara masuk.
Karena Bang Bara lah yang menjaga.
Marwah PAN di Jokowi gitu kan.
Masuk kabinet. Mas Awi ini kan makanya tadi saya.
Manggilnya para menteri yang hadir di sini. Gitu.
Nah, maksud saya.
Kalau memang ada.
Bagi-bagi kursi itu sebaiknya.
Diperjelas dulu. Gitu. Di kubu Prabowo.
Apa yang perlu diperjelas, Mas Henry?
Yang dapat itu Gerindra atau Prabowo.
Tapi kan ketua umum Partai Gerindra ya Prabowo Subianto dong.
Bisa saja bahwa yang dapat itu.
Prabowo. Yang dapat itu 02.
Bukan Gerindra.
Nah, itu beda.
Ini kan sekarang karena ini belum.
Diperjelas, maka kubu
Seperti Mas Awi ini kan ikut-ikutan deg-degan.
Ini sebetulnya yang dibagi ini siapa?
Tadi enggak kata Mas Awi.
Oh ya tidak di sini ya.
Tidak di sini, tapi kalau di belakang itu.
Wah, ini jangan sampai.
Kita nih kursinya tadinya satu.
Jadi nambah dua, tapi ada syarat-syarat gitu.
Kalau PAN ingin merapat juga?
Kan saya sudah sering bilang, PAN ini enak ini dia.
Tapi karena tercitrakan.
Muhammadiyah pasti dapat.
Representasi khalayak Muhammadiyah juga ya PAN adalah.
Kalau Golkar ada di seberang.
Dia mau masuk, mau dapat jatah menteri.
Harus ganti ketua dulu dia.
Golkar ini, tapi PAN tidak perlu.
Karena ada citra Muhammadiyah di belakangnya.
Jadi nggak perlu ganti ketua juga.
NU pun begitu. Gitu. P3 ini lebih enak lagi.
Yang kasihan itu PKS. Citranya.
HTI, Wahabi.
Berkali-kali dikatakan di sini kami bukan itu. Iya. Gitu, nah.
Makanya kalau menurut saya.
Kita mesti agak santai juga. Nampaknya juga.
Pak Jokowi juga lihat-lihatnya di ujung-ujung aja.
Mungkin tiga menteri ini dulu.
Yang akan dipersiapkan untuk.
Di replace. Mungkin juga.
P3 sekarang sudah siap-siap nih untuk.
Mendorong satu nama gitu kan.
Untuk masuk di antara tiga ini gitu kan.
Tapi baru habis itu kita bikin.
Kabinet yang benar.
Di mana ada Bang Bara di sana.
Ada Mas Awi di sana gitu kan.
Bang Bara, ke Bang Bara lagi. Tadi kan Mas Awi sudah katakan.
Sebenarnya Mas Awi adalah ketika di internal partai adalah.
Partai-partai di luar ini kalau
Kalaupun gabung satu kata satu perbuatan.
Tidak begitu ya ke depannya supaya kemudian tidak ada perbedaan.
Artinya kalau PAN mau masuk.
Sudah siap dong bahwa artinya ya PAN harus.
Siap dengan segala konsekuensi, dalam arti kita harus.
Betul-betul menjadi bagian.
Dari pemerintahan yang sebenarnya.
Kita menjadi supporting system yang efektif.
Kita bersikap loyal.
Dan kita memainkan peran yang.
Setelah 8 bulan ada di luar cukup.
Kritis nggak sulit tuh Mas merubah.
Kita kan juga pernah berada di dalam pemerintahan Jokowi.
Jadi kan bukan.
Nanti sesuatu yang totally baru begitu.
Bukan. Enggak, nanti.
Ada sejarah juga kita mendukung Pak Jokowi.
Didorong orang-orang yang berada di bawah Jokowi aja.
Kan ini PAN orangnya banyak. Oh, iya. Kader-kader.
Masuk gitu kan.
Kan gitu aja. Gitu Bang? Enggak. Mudahnya gitu kan Bang?
Bang Bara ketawa aja.
Mas Ami bagaimana komentarnya? Silakan.
Ya, tadi Pak Henry menyampaikan.
Ini mirip benar dengan.
Penentuan cawapres. Karena memang.
Terlalu panjang waktunya.
Kalau pemilu 2014 kenapa nggak terlalu hiruk pikuk?
Karena pilpresnya bulan Juli.
Sekarang pilpresnya April.
Ada rentang waktu sekitar 6 bulan.
Itu permainan panjang gitu kan.
Tapi ya sebagai prosedur.
Politik itu biasa saja.
Dan tidak perlu sesuatu yang dikhawatirkan.
Anggap aja gimmick politik itu kan.
Yang berikutnya tadi sempat menyinggung.
Kaitannya dengan komposisi lima.
Saya juga kaget itu ketika.
Kagetnya kenapa tuh Mas Awi?
Ya seorang, mohon maaf gitu kan.
Yang dulu sempat saya kagumi.
Sekarang masih kagum juga pemikirannya kan.
Dalam bidang politik gitu kan.
Apa yang kok rekonsiliasi harus dipaksa seperti itu?
Kalau toh pada akhirnya misalkan.
komposisinya tidak lima lima empat puluh lima
Kan tidak perlu juga teman teman.
Yang memang memilih di luar.
Itu dipaksa masuk ke dalam gitu.
Demokrasi itu kan ada yang di dalam, ada yang di luar.
Jadi ini pemaksaan ya?
Karena sesuai dengan hasil pilpres 55 dan 45.
Jadi itulah kemudian. Kira seperti itulah.
Kalau publik menanggapi seperti itu.
Demokrasi itu harus seimbang.
Ada yang di dalam, ada yang di luar.
Ada yang menjalankan pemerintahan, ada yang menyampaikan kritik. Gitu.
Itu tidak ada yang haram.
Balances tetap harus berjalan. Check and Balance-nya harus tetap berjalan.
Bang Bara, kalau saat ini kemudian.
Pan sambil menunggu Rakernas ya.
Rakernas bulan apa tuh? Bulan Juli ya?
Bulan Agustus, dalam waktu dekat.
Artinya sudah membangun komunikasi politik juga ya?
Dengan Pak Jokowi secara pribadi?
Secara partai dengan partai partainya Mas.
Secara informal ada kan pembicaraan-pembicaraan.
Dengan Pak Jokowi.
Juga dengan partai-partai.
Di koalisi Pak Jokowi memang ada gitu.
Sedang dibangun understanding.
Mengenai nanti apa yang bagaimana bentuk dari.
Kemudian benefit juga harusnya dibahas dong.
Iya dong, benefit.
Kalau saya dengan Bang Bara ini kan saudara.
Kalau seperti ini.
Ini kita berkaca pada sejarah aja.
Pak SBY itu juga begitu.
Dibentuklah Seskap dan lain-lain.
Tahun satu mulus, tahun dua akrab.
Tahun ketiga mulai agak lihat.
Kelihatan begitu tahun keempat udah lari sendiri-sendiri.
menuju ke tahun ke empat
Menuju ke pemilihan. Oh, ya.
Di 2024 kosong.
Saya sih nggak yakin kalau ini kemudian.
Track record itu bisa terjadi juga artinya?
Bisa terjadi, cobain aja Pak Jokowi naikin BBM tahun keempat.
Kalau nggak pada ngacir semua koalisinya.
Nggak setuju naikin BBM, ini demi rakyat.
Begitu semua. Karena apa? 2024.
Jadi kalau Pak Jokowi pun sibuk-sibuk.
Milah-milah sekarang-sekarang ini.
Mendingan kalau saya sejujurnya pilih benar-benar loyalisnya.
Yang nggak punya hasrat politik gitu.
Yang nggak pengen lagi.
2024, pokoknya saya ini melayani.
Untuk di mana? Untuk milih untuk apa?
Untuk masuk mana? Enggak, bukan itu.
Maksudnya begini, dimilih loyalisnya.
Untuk masuk ke kabinet. Oh, masuk kabinet. Masuk kabinet.
Sehingga nggak ada.
Orang-orang yang di kabinetnya dia ini.
Anies Baswedan.
Selesai 2022 berdasarkan undang-undang.
Dari 2022 sampai 2024.
Kosong Jakarta, harus PLT.
Berdasarkan undang-undang kosong harus PLT juga.
Khofifah Indar Parawansa, Ganjar Pranowo.
Semuanya selesai 2023.
Kosong satu tahun, panggungnya nggak ada.
Nah itu kan seru itu.
Para menteri. Karena hanya menteri.
Yang di 2024 selesai.
Sama wakil presiden kalau beliau mau.
Nah itu aja. Tapi kalau kepala-kepala daerah.
Berdasarkan undang-undang ini kosong semua.
Nggak ada panggungnya, diambil tuh semua tongkatnya.
Mau nggak dikosongin betulan.
Oke. Artinya Pak Jokowi juga.
Anggota DPR, ketua parpol.
Mas Henry, artinya Pak Jokowi juga perlu dong.
Menambah jumlah partainya.
Di pemerintahan kalau begitu? Kalau
Untuk mengantisipasi nanti ada oposan dari dalam.
Seperti ini terjadi dari Pak
Kalau menurut saya, kalau Pak Jokowi benar-benar hanya ingin
Membuat sebuah legacy.
Maka pertimbangannya harus kebutuhan.
Nah, kalau kemudian kebutuhan dirinya sudah ada.
Bila ingin disesuaikan dengan partai politik.
Mendukung, itu boleh.
Kalau kan susah itu. Nggak apa-apa.
Itu harusnya begitu. Tapi kan sekarang apa sih Pak Jokowi?
Tuan rumahnya itu kan quote and quote ada.
Terus kemudian ada PKB.
Didorongnya sama PKB katanya.
Terus lama kemudian P3 juga bilang, oh bu, P3 juga.
Sekarang begitu bagi-bagi kursi, oh P3 P3.
Beda lagi representasinya. Oke.
Usai jeda kita akan bahas soal kemudian.
Bagaimana sebenarnya porsi yang sehat bagi demokrasi?
Kita ke depan. Ada yang katakan check and balances.
Ada juga mengatakan ini untuk.
Harus bersama-sama lagi semuanya.
Harusnya seperti apa porsi ini harus dibagi ke depan?
Dan untuk PAN sendiri gambarannya.
Kalaupun mau gabung ke koalisi sudah.
Ada tidak, Bang Bara?
Apakah kemudian mau bangun koalisi di kabinet?
Atau di parlemen ini kan bisa terjadi ya karena.
Ada juga perebutan kursi-kursi di parlemen misalnya.
Kita akan bahas usai jeda. Prime News akan.
Saya ke Mas Awi kalau gitu. Mas Awi, memang.
Kalau misalnya kita membangun pemerintah ke depan.
Supaya lebih tercipta harmoni politik.
Sudah lebih nyaman.
Memang rekonsiliasi dibutuhkan untuk semakin banyak.
Semakin baik ya atau bagaimana?
Tampaknya dari partai partai KIK.
Agak-agak kurang welcome juga kalau ada banyak.
Partai di luar yang masuk ke dalam.
Partai di KIK nggak dalam.
Berkapasitas untuk menentukan itu.
Sekali lagi kami tegaskan soal.
Partai mau masuk atau tidak.
Di luar KIK itu ranahnya Pak Jokowi.
Tapi kan Pak Jokowi juga mengatakan mendiskusikan dengan partai koalisi.
Kan belum didiskusikannya belum.
Kan begitu. Baru nanti kita bicara kan.
Pandangan pandangan dari teman teman.
Kalau P3 jelas ya sudah kalau.
Ada yang mau ditarik masuk.
Masuk, masuk sekalian, jangan main dua kaki kan gitu.
Itu clear syarat seperti itu.
Saya kira di mana pun pasti diberlakukan.
Seperti itu. Namun demikian.
Semisal teman-teman juga tidak mau juga.
Masuk ya ngapain dipaksa.
Lagi-lagi ini usernya Pak Jokowi.
Kebutuhannya seperti apa, termasuk portofolio.
Menteri yang diinginkan Pak Jokowi seperti apa.
Meskipun kami diminta.
Mengajukan 9 nama kan, guyonan.
Sebenarnya, tapi kan ditanggapi serius gitu kan.
Sembilan nama siapa? Kita selalu.
Dikejar oleh media, siapa 9 nama? Kita juga.
Belum tahu. Yang dibutuhkan Pak Jokowi.
Itu seperti apa gitu. Jangan pula kita.
Mendahului yang kita kirimkan.
Misalkan 99-nya sarjana pertanian.
Semua. Tapi Pak Jokowi butuhnya sarjana.
Teknik kan repot juga kan seperti itu.
Maka kita tetap dalam posisi wait and see.
Sekali lagi kami ini tegaskan.
Kalaupun toh pada akhirnya.
Koalisi Indonesia Kerja yang berada.
Di kabinet Pak Jokowi nanti tidak bertambah.
Dari koalisi yang lain.
Ya no problem gitu. Kalaupun.
Bertambah itu tergantung.
Dengan Pak Jokowi, siapa yang dibutuhkan?
Oleh Pak Jokowi untuk semakin memperkuat.
Barisan ini. Gitu. Oke, kalau kemudian.
Koalisi jalan tengah misalnya, ya sudah.
Kalau tidak masuk di kabinet.
Di eksekutif berarti membangun koalisi di parlemen.
Apakah itu juga menjadi salah satu pilihan?
Mas Awi? Ya beda sebenarnya.
Ini logikanya berbeda lah.
Karena kita presidensial gitu kan.
Di DPR, di parlemen itu ada undang-undangnya tersendiri.
Tanpa melibatkan kabinet itu undang-undang md tiga.
Berlaku. Contoh misalkan sekarang.
Mengenai DPR sudah jelas.
Urut kacang lah. Lima pimpinan itu.
Perolehan kursi terbanyak lima besar.
Di MPR ini kan ada juga partai di luar yang katanya mau masuk.
Sekarang kan di MPR.
Jelas di Undang Undang MD 3 nya bahwa.
Pemilihan dilaksanakan secara paket.
Gitu kan, ada teman-teman Gerindra.
Mau masuk jadi ketua Golkar.
Pengen jadi ketua, PKB jadi ketua.
Jadi tergantung paketnya ada nggak tidak gitu kan.
Cocok apa tidak gitu.
P3 juga mau ketua juga. Enggak lah.
Ya kalau ditawarin siapa yang nggak, tapi.
Kan kita mengukur diri gitu.
Kita terlalu memaksa-maksakan.
Ya seandainya diminta.
Kenapa menolak kan begitu.
Tapi dalam konteks yang sekarang kita ingin.
Lebih mengedepankan kebersamaan gitu.
Termasuk juga dalam pemilihan ketua MPR.
Supaya apa? Tidak selalu melulu hiruk pikuk.
Misalkan kan hiruk pikunya.
Setelah 2 hari 5 tahun ngapain juga pimpinan MPR gitu kan.
Kan kerjanya setahun sekali itu.
Tapi kan kursi itu bergengsi, Mas Awi.
Ya soal gengsi kan ini aja.
Ini yang harus kita kritisi.
Di Indonesia itu lebih mengedepankan gengsi.
Daripada fungsi gitu.
Jadi dengan menduduki pimpinan MPR.
Yang penting ada label RI.
Berapanya, terus dikawal protokolernya.
Kan ada kemudahan kemudahan seperti itu.
Tetapi dia nggak punya apa.
Nggak punya kewenangan yang sampai apa?
Bang Bara, secara pribadi kalau memang PAN mau merapat.
Tentu kan ini kita tentu harus.
Kita bicara 5 tahun ke depan begitu ya.
Seperti apa gambaran?
Dari Bang Bara sendiri ketika PAN merapat.
Apa yang ditawarkan, bagaimana kemudian.
Agar menciptakan stabilitas untuk rekonsiliasi.
Itu seperti apa?
Ya, tentu kita bisa menjadi seperti saya kemukakan sebelumnya.
Menjadi supporting system.
Itu kan manifestasinya bisa misalnya kita memiliki.
Di kabinet misalkan di situ.
Memberikan kontribusi secara king.
Membantu Pak Jokowi.
Kampanye dan juga untuk.
Program dia 5 tahun ke depan dan menjawab.
Berbagai tantangan Indonesia.
Itu saya pikir satu kan gitu. Yang kedua.
Partai kami di
Parlemen, di DPR juga akan menjadi.
Supporting system dari pemerintah.
Sejak awal pun memang PAN memang selalu.
Dalam pemerintahan sebenarnya Bang Bara ya.
Ya memang kalau kita lihat dari sejarah PAN ya.
Kita kan dideklarasikan.
Pemilu pertama itu April 99. Nah, masuk dapat.
Kemudian pemerintahan Gus Dur dibentuk Oktober 98.
Kemudian ada break sedikit.
Break sedikit itu yang kadang-kadang jadi persoalan.
Masuk kembali. Kenapa harus break sedikit?
Kemudian masuk, kemudian ada break sedikit lagi.
Dia senang sekali kode-kode.
Kode-kode yang kemudian diterjemahkan.
Dalam bentuk real ke depannya.
Visi misi yang disentul itu.
Beliau berapa kali kasih kode?
Berapa kali beliau menyebut menuju Indonesia.
kemudian dia menyebutnya
Itu kan seperti nama sebuah koalisi.
Mungkin Bang Bara pernah ingat dengan nama itu ya. Nah, maksudnya.
Disebut-sebut terus tuh ini.
Sehingga menurut saya.
Arah rekonsiliasi ke sana sudah.
Arah rekonsiliasi ke sana itu.
Apakah itu dengan content sharing.
Jadi artinya ada beberapa program Prabowo Sandi.
Yang dibawa gitu atau ada beberapa tokoh Prabowo.
Yang dibawa. Gitu. Kalau feeling saya sih bukan.
Gerindra yang tawarin, tapi Prabowo yang ditawarin.
Karena itu akan.
Kader Gerindra ini mau tidak mau.
Prabowo-nya sudah oke dengan Jokowi.
Akan tidak ada masalah.
Dengan Gerindra. Mereka pasti akan ikut.
Tapi bagaimana caranya supaya
Kubu Prabowo ikut berkontribusi.
Terhadap negara, mungkin.
Kemungkinan besar Pak Prabowo.
Akan dorong orang-orang yang ada di sekitarnya.
Yang belum tentu Gerindra.
Mungkin itu akan lebih bermanfaat untuk.
Karena di sekitarnya kan ada orang-orang.
Cerdas, orang-orang pintar juga.
Yang mengkonsep jadi.
Visi misi Indonesia Adil Makmur.
Yang disebutkan kemarin pada saat.
Tentu juga kan kontribusi kita bisa.
Menyambut menambahkan Henry ini.
Pertanyaan Anda tadi, Hendra.
Bagaimana kita nanti kalau di pemerintahan.
Kita kan bisa memberikan ide-ide kan.
Untuk pemerintah nantinya.
Itu kan juga salah satu tantangan diungkapkan.
Jokowi pada pidatonya.
Di Sentul persis satu minggu yang lalu gitu kan.
Untuk penguatan human resources.
Itu kan kita punya.
Ide-ide nanti bisa kita kontribusikan.
Dan tentu saja nanti kalau.
Memang kita mendapatkan tempat di kabinet ya.
Tentu saja nanti anggota kita bisa.
Karena ini membantu Pak Jokowi.
Pak Jokowi juga sudah siap-siap kalau memang kalau.
Dia sudah siap-siap juga kalau menurut saya kan kemarin.
Misalnya ada beberapa lembaga baru juga.
Yang dibikin oleh Pak Jokowi.
Bekraf misalnya baru, BPIP.
Juga baru. Mungkin nanti akan ada.
Beberapa wakil menteri.
Atau Badan Rekonsiliasi Nasional.
Ya, bisa aja itu ada.
Jadi maksud saya banyak hal.
Sebetulnya untuk melakukan ini.
Pada saat Pak Jokowi mengatakan.
Periode kedua saya akan fokus di SDM.
Saya itu sempat bertanya-tanya juga.
Pak Jokowi ini kan senangnya yang ya itu yang.
Monumental yang kelihatan.
SDM ini akan seperti apa bentuknya?
Kan itu sulit sekali. Apakah
Akan banyak lagi juara atau apa.
Tapi saya mengerti juga salah satunya adalah.
Membentuk Badan Manajemen Talenta Indonesia itu.
Itu kan sebuah hal juga.
Yang bisa melihat, yang kelihatan juga.
Nah, makanya menurut saya.
Ini saya saran untuk Pak Bara dan.
Bang Bara dan Bang Awi.
Karena Pak Jokowi ini suka yang tangible.
Suka yang kelihatan, maka muncullah.
Jangan bermain di belakang layar, nanti nggak kelihatan.
Tahu-tahu kursinya penuh.
Gimana kan itu ada sempat ada keluhan ya.
Misalnya kenapa.
Di pidato minggu lalu itu Pak Jokowi tidak menyebut.
Soal demokrasi dan hak asasi manusia.
Nah, itu kan kita bisa juga menyumbangkan.
Ide soal penguatan. Ya, betul.
Demokrasi, karena kita partai dari reformasi ya.
Demokrasi dan hak asasi manusia.
Ada dua elemen yang penting dalam.
Dalam reformasi tentu kita bisa memberikan.

02.
Tapi bagaimana kemudian kalau ada publik yang akhirnya menilai ini.
Semua akhirnya transaksional saja politik kita.
Semuanya politik akomodasi.
Ya nggak apa-apa, itu kan cuma pengulangan sejarah aja.
Kalau ada yang mengeluhkan seperti itu.
Buka sejarah lagi, belajar sejarah lagi.
Ini kan dalam sebuah kompetisi.
Kompetisi sepak bola ambillah di Inggris gitu.
Begitu bentuk tim nasional.
Rekonsiliasi mereka. Buka baju klubnya semua.
Ini buat negara.
Sama kan politik juga begitu.
Begitu kompetisi selesai, buka semua jaket parpolnya.
Ini untuk negara.
Apalagi kalau ada yang.
Lalu peran oposisi bagaimana dong?
katanya kan kita penting juga untuk cek in balance
Oh iya jelas. Nah sekarang kan begini.
Kan banyak yang mengatakan emang betul sih.
Di sistem negara kita kan nggak ada oposisi.
Tapi yang ada memang kelompok untuk mengkritisi.
Itu sih saya yakin pasti ada. Pasti ada.
Reinhard sabar, saya yakin.
Di tahun ketiga akan muncul.
Kelompok-kelompok itu sendiri.
Kan tadi saya sudah bilang, itu panggung benar-benar kosong.
Secara alamiah akan terjadi 2022.
Akhirnya yang ada cuma menteri, DPR.
2024 nanti. Oke. Oke, Mas Awi bagaimana?
Konklusi dari Mas Awi, nanti juga saya akan ke Bang Bara.
Bagaimana konklusi kita ke depan seperti apa?
Ya, kita nggak usah dipaksa-paksain lah gitu.
Tadi ada yang mau 02.
Coba ya kita serahkan aja.
Ke Pak Jokowi gitu kan.
Toh Pak Jokowi juga dia punya pertimbangan.
Beliau kan misalkan kalau dari.
Pan yang punya chemistry dengan ini.
Yang disampaikan beliau benar.
Kita sering komunikasi. Tidak hanya.
Soal institusinya secara pribadi.
Kami itu dengan Bang Bara.
Tidak ada masalah gitu kan. Karena memang.
Punya kesenyawaan yang sama.
kesenyawaan yang bagaimana tuh mas nawi
Yang bagaimana tuh Mas Awi?
Ya, biar Bang Bara nanti.
Jelaskan gitu kan. Mohon maaf. Sorry, sorry sebenarnya. Makanya saya
Kagum banget sama Cak Imin. Karena dari
Udah nggak usah masuk sini.
Ditanya. Kalau P3 itu baik sekali.
Serahkan kepada Pak Jokowi. Gimana, gimana?
Iya. Kan P3 tidak lepas dari
Sejarahnya terbentuk dari berbagai.
Golongan. Jadi memang pendekatannya.
Integratif terus gitu kan.
Rekonsiliatif yang kita kedepankan.
Kalau kita bisa bersama-sama, ngapain bermusuh-musuhan?
Nah, itu dia penting. Gitu saya.
Tapi harus disamakan dulu platformnya, itu intinya ya.
Kabinet masuk atau tidak.
Ya itu Pak Jokowi lah. Percuma kita.
Partai politik berteriak-teriak, Pak Jokowi maunya.
Lain gitu. Percuma juga kita.
Misalkan kita kekeh menentang, ternyata Pak Jokowi.
Mau ngajak. Percuma juga kita.
Mengusulkan Pak Jokowi, ah nggak usah lah, cukup ini yang.
Oke, iya. Bang Bara terakhir konklusi dari.
Pak Jokowi menentukan.
Sebagai presiden yang menjabat.
Sampai Oktober dan presiden terpilih.
Dan sebagai pemimpin utama dari
Koalisi ini kan. Nah, dan yang mendapatkan.
Mandat dari rakyat. Jadi ya.
Tentu sebagai. Tapi kan pendekatan bisa dilakukan dong.
Pasti oleh PAN. Artinya.
Dia mempunyai prerogatif, otoritas.
Hak penuh. Kalau dia mengatakan.
Adanya kebutuhan untuk menambah ini.
Ya sebetulnya memang juga bukan hanya.
Untuk kepentingan menambah kekuatan.
Ya di parlemen karena sekarang.
Sebetulnya komposisi sekarang itu.
Mereka sudah merupakan mayoritas.
Tapi kan ada faktor-faktor.
Betul lah ya, kita bisa memperluas.
Basis sosial di masyarakat.
Itu kan masing-masing partai itu punya basis sosial.
Tadi Henny juga secara bagus sudah.
Tenang saja gitu ya. Gitu kan.
Memang ini Indonesia ini kan.
Majemuk ya, memang tidak mudah untuk.
Memimpin Indonesia ini, kan begitu ya.
Jadi itu menyebabkan mungkin.
Pak Jokowi merasa memang sikapnya.
Sebagai pemenang tidak bisa winner take all.
Harus membangun pemerintahan yang inklusif. Ya.
Dalam arti mengajak.
Partai-partai yang sekarang ini tidak berada dalam koalisinya.
Apalagi kemarin hasil.
Pilpresnya kan ada beberapa.
Yang beliau memang kalah telak.
Nah, itu pasti butuh.
Dan polarisasi ini kan juga masih ada walaupun.
Sudah ada pertemuan di MRT itu.
Kelompok mereka juga banyak Luka itu tetap ada.
Jadi tetap perlu ada.
Simbolis di MRT tersebut.
Dan ada pertemuan lanjutan setelah ini juga kan katanya.
Kita akan lihat seperti apa.
Kerangkanya adalah ini kan tetap saya.
Pak Jokowi adalah pemenang presiden.
Nggak bisa tuh 5045 tuh nggak bisa ya Bang Bara?
Tidak, tidak bisa.
Kecuali Pak Jokowi juga setuju.
5545. Oh, oke. Kita Itu serah.
Pak Jokowi mau mengatakan.
Memang gimana komposisi peristiwa?
Bentuk power sharing seperti bagaimana?
Komposisi power sharing seperti mana. Ya.
Pak Jokowi punya otoritas.
Akan menarik sekali perjalanan ke depan seperti apa.
Kita akan tunggu karena kalau Mas Henry katakan.
Di akhir-akhir biasanya, di ujung-ujung ini kita akan lihat, kita akan pantau bersama.
Terima kasih banyak Bang Bara.
Mas Awi terima kasih banyak, Mas Aida terima kasih banyak sudah ada di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetaplah bersama kami.